Saya mau dipukul, Om, sama orang itu.
Lo mau mukul anak kecil.
Enggak, Bang. Saya tadi lagi tiduran, terus digangguin. Justru saya mau nasehatin, Bang.
Harusnya lo yang dinasehatin. Bulan puasa tidur mulu.
Bro, udah sore nih. Gue pamit dulu ya.
Iya, Man. Situ udah ketemu Dedi belum? Ini gue baru mau ke kaki lima. Sekalian beli tajil buat buka puasa.
Udah, saya doakan mudah-mudahan semuanya lancar ya, Man.
Lah terus kapan mau mendiri gedengnya?
Ini baru mau jalan.
Ya mbok cepet gitu loh, Pak. Keburu beduk.
Mas, mas, mas, mas. Bangun, mas. Mas, mas, mas. Maaf, baru mau ngepel.
Lo ketok kepalanya.
Lu bersihin dah siripnya.
Lo potong dah komisnya.
Habis itu diapain lagi, Kong?
Lo kerjain sendiri ya. Ya.
Kira warung gue.
Masya Allah. Aduh. Aduh. Eh, Bob, bangun lu. Kenapa lagi, Kong? Ngapa lagi? Masa lu motong ikan lele kecil-kecil begini?
Kagak ada orang motong ikan lele sampai hancur begini.
Palanya, tengahnya, mau buntutnya.
Gue udah kagak nafsu ngeliat ikan hancur kayak begini.
Lo ke rumah makan Padang ya?
Besok.
Buat buka puasa.
Sama sahur besok.
Bangun jalan sono.
Ngkong kan belum ngasih duitnya.
Ah, kamu tuh gimana sih?
Bapak teh lagi mimpi makan enak entis di warung Padang.
Baru juga sehuap.
Kamu udah ngebangunin ah.
Maaf atuh, Pak.
Bapak kalau mau tidur rumah di dalam aja tuh, Pak.
Di sini mah dingin.
Nanti bapak rematik.
Bener juga kamu, Tis.
Tuh ada ikan.
Pas bapak mancing tadi dapat ikan mujair gede pisan.
Digoreng enak atuh, Pak.
Uluh, uluh, udah Bapak goreng atuh.
Aku.